Pemerintah Provinsi Jawa Barat melalui Ridwan Kamil mengatakan pihaknya sudah melakukan tes virus corona secara proaktif melalui Lab Kesehatan Provinsi bekerjasama dengan beberapa perguruan tinggi.
Beberapa klaster yang didahulukan untuk dites adalah tenaga medis, tenaga kerja asing, dan juga keluarga pasien.
Sudah melakukan tes proaktif. Jadi tidak menunggu dulu orang bergejala masuk rumah sakit baru dicek hasilnya positif negatif ke pusat.
Tapi kita akan melakukan tes proaktif melalui Labkesnya Jawa Barat berkoordinasi dengan Fakultas Kedokteran Unpad dan Pusat Penelitian Nanoscience dan Nanoteknologi ITB.
Nah, itu sudah dilakukan kepada mereka-mereka yang terpantau dan mereka-mereka yang tidak bergejala.
Gejala juga, tapi patut diwaspadai untuk dites.
Salah satunya adalah klaster para perawat tenaga medik yang merawat pasien yang positif.
Itu juga akan didahulukan.
Sehingga kita lakukan itu.
Kemudian juga tenaga kerja asing yang kita curigai itu mungkin ada di Karawang, akan kita tes juga.
Dan keluarga-keluarga dari.
Yang pasien itu juga akan kita tes juga.
Sehingga kita akan melihat, mohon doanya mudah-mudahan tidak ada yang positif.
Tapi kalau positif berarti terjadi peredaran bukan hanya di orang-orang yang bergejala, kira-kira begitu. Ya.